Ini juga menjadi perhatian masyarakat utamanya di daerah Jakarta.
Kepolisian daerah Metro Jaya hari ini akan memeriksa pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab.
Rizik diperiksa terkait dengan pernyataannya seputar simbol mirip Palu Arit pada uang baru yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia.
Sebelumnya Rizik Sihab dilaporkan atas ataupun oleh Solidaritas Merah Putih Solmed ke Polda Metro Jaya.
Menurut Solmed, pernyataan Rizieq bahwa lambang negara pada uang baru yang diterbitkan oleh Bank Indonesia adalah palu arit dan merupakan lambang komunis telah menimbulkan keresahan.
Jelas kok undang-undang mengatur kan.
panggilan pertama kapan pak
Ujaran kebencian, ujaran kebohongan ada di sana.
Sudah jelas BI menyampaikan bahwa itu uang bukan uang Palu Arit.
Itu ada nama sistem retroverso, pengamanan uang yang ada dari tahun 20.
Ya, baru beberapa bulan lalu.
Kan kita menerima uang baru ya.
Dan ketika uang itu disebarkan ke masyarakat, kemudian ya adalah pernyataan-pernyataan dari Rizik Sihab.
Ini juga beredar di YouTube sebenarnya.
Ketika ia mengatakan ini lambang Palu Arit.
Artinya negara saat ini terkait dengan simbol-simbol komunis.
Padahal komunis ini kan begitu sensitif ya bagi masyarakat Indonesia.
Sehingga mungkin ini menjadi dasar pelaporan beberapa ormas ataupun masyarakat.
Karena diduga ini meresahkan bagi kehidupan berbangsa dan juga bernegara.
Betul, saya percaya memang masyarakat tuh ada banyak tipe.
Sampai akhirnya masyarakat yang kritis.
Nah, bagaimana masyarakat ini tidak serta-merta menyebarkan informasi yang belum kita tahu.
Kebenarannya saya sih lebih percaya untuk hal-hal dari pernyataan resmi.
Nah, itu nanti tinggal kita tunggu bagaimana pantauan terkini dari pihak kepolisian.
Nah, itu bukan kasus pertama Rizik Sihab.
Ya, karena juga ada kasus lainnya.